Aksi melompat ke Sungai Kapuas dari atas kapal tongkang di pangkalan pasir di Desa Kuala II, Kecamatan Sungai Raya, Kabupaten Kubu Raya, Kalimantan Barat, dilakukan Muhammad Iqbal Safarullah Minggu siang 14 Mei.
Sebelumnya, pelaksana tugas Ketua DPD Partai Golkar Kubu Raya ini sempat mendaftarkan bakal calon anggota legislatif dari partainya ke kantor KPUD Kubu Raya dengan ditemani istrinya Eva Dania Alawiyah pada hari terakhir batas pendaftaran bacaleg.
Dari kantor KPUD Kuburaya sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Tengah, bacaleg Partai Golkar berusia 43 tahun itu mengajak istrinya pulang karena merasa tidak fit.
Namun, mobil yang dikendarainya melaju ke arah pangkalan pasir di Desa Kuala II dan menuju tepian Sungai Kapuas.
Korban sempat cekcok dengan istrinya dan hendak menabrakkan diri ke sebuah ekskavator, tetapi digagalkan oleh istrinya.
Kemudian korban berlari menuju kapal tongkang bermuatan pasir dan melompat ke sungai.
Hingga saat ini korban belum ditemukan.
Laporan yang kami terima sekitar jam 11 tadi, sekitar kurang lebih 3-4 jam, 3 atau 4 jam, ini masih dalam proses pencarian bersama-sama dari Polri maupun dari stakeholder TNI maupun Basarnas.
Dia tuh dia bertengkar sama bininya. Nah, dia udah teriak-teriak lah istrinya tuh.
Peristiwa ini mengejutkan para kader Partai Golkar Kalimantan Barat.
Ketua DPD Partai Golkar Provinsi Kalimantan Barat Maman Surahman menyebut masih menunggu hasil operasi pencarian korban.
Kepala Polres Kuburaya KBP Arief Hidayat memimpin langsung pencarian korban.
Derasnya arus Sungai Kapuas dan kondisi air yang berwarna coklat pekat menghambat pencarian.
Basarnas Pontianak dan BPBD Kuburaya pun melibatkan warga dalam pencarian.
Sementara itu, polisi menyatakan belum mengetahui motif korban melompat ke Sungai Kapuas tersebut.
Adi Saputro, Kuburaya,